Situ? Aduh, kalau lewat kampus bisa-bisa saya terlambat ke tempat Amira kemarin. Memangnya mobil kamu ke mana? Ada sih, Pak, tapi Zahira lagi pengen sama Papa. Zahira kangen sama Papa. Karena Zahira mau terus bersama Papa. Dan Zahira
Akan terus meyakinkan diri Zahira kalau Zahira ini anaknya papa dan bukan anak yang lain.
Maaf ya, sayang. Papa hari ini tuh ada meeting penting yang nggak bisa ditinggalkan.
Jadi kalau harus mengantar kamu dulu ke kampus, Papa nggak keburu.
Udah ambil aja, Mas. Atau Mas kirim aja kepada anak Mas.
Anak Mas pasti butuh duit kan?
Anak saya nggak membutuhkan ini.
Ya, anak saya sudah cukup mandiri. Sudah membantu bapaknya bayar hutang.
Mas Wisnu, sebenarnya dari kemarin saya ingin bicara sama Mas.
Arman yang suka sama Zahira itu anaknya Mas Wisnu kan?
Enggak, Utari. Itu nggak benar.
Dan saya yakin sekali kalau Arman itu anaknya Mas.
Kalau saya lihat tatapan Mas sama Arman itu beda sekali.
Dan tadi Mas bilang kan,
Bahwa anaknya Mas itu sudah bisa bantu orang tua untuk ngelunasin utang.
Utangnya komputer itu kan?
Enggak, bukan. Enggak benar itu, enggak benar.
Mas, masa sih bisa kebetulan gitu?
Bisa-bisanya ada dua nama yang sama.
Arman yang itu bekerja sama Prabu Wijaya.
Surti yang itu juga bekerja pada Prabu Wijaya.
Kalau mereka berhubungan sama aku.
Mana mungkin aku biarkan mereka tetap di sana.
Coba pikir, kan gak masuk akal.
Kan kamu tahu sendiri betapa bencinya aku sama Prabu Wijaya.

Pak, kalau kamu mau cari Amira, cari di tempat kerja.
Saya nggak cari Amira, saya cari Bapak.
Kamu cari saya.
Kamu mau nagih utang soal komputer?
Kamu jangan takut, nanti saya bayar.
Pak, ini nggak ada hubungannya sama komputer itu.
Dan soal komputer itu memang nggak perlu dibayar, Pak.
Kalau emang semua ini benar, emang udah wajar seorang anak bayar utang papanya.
Ya kan, Pak?
Anak, bapak, utang.
Dan saya ditinggalin oleh bapak saya.
Dengan semua ini yang terjadi, Bapak masih bilang dibilang.
Saya bilang bukan karena memang bukan.
Demi Tuhan, Pak, ini nggak ada kejadian seperti ini, Pak.
Gak ada kebetulan seperti ini.
Pak, udah terlalu banyak petunjuk dan bukti, Pak.
Kamu dan bude kamu bekerja di rumah Prabu Wijaya.
Apa kamu nggak tahu seberapa bencinya saya terhadap Prabu Wijaya?
Kalau kamu anak saya dan Surti itu adik saya.
Mana mungkin saya membiarkan kalian bekerja di sana?
Itu baru namanya bukti.
Saya tahu Bapak benci sekali sama Tuan Prabu.
Tapi saya juga nggak tahu kenapa Bapak biarkan kita kerja di situ.
Dan semua itu, Pak, itu enggak.
Itu nggak mengurangi keyakinan saya bahwa Bapak adalah bapak saya.
Pak, Bapak kenapa sih masih nggak mau ngaku?
Bapak kasih tahu saya. Kenapa Bapak ninggalin saya?
Saya nggak akan nanya soal itu.
Sekarang saya mau nanya, kenapa Bapak sekarang nggak mau ngakuin saya sebagai anak?
Pak, salah saya apa sih, Pak?
Apa saya terlalu jelek buat Bapak?
Apa saya terlalu bodoh buat Bapak?
Apa saya terlalu ngerepotin Bapak?
Bapak muak ngeliat aku.
Mama papa malu punya anak seperti aku.
Kamu nggak begitu.
Arman, kamu itu anak yang baik.
Tapi memang kamu bukan anak saya.
Kamu bukan anak saya.
Masya Allah, kenapa harus sampai begini?
Maafkan Bapak.
Tapi Bapak nggak mungkin mengakui kamu.
Bapak belum bisa menjelaskan kenapa Bapak membiarkan kamu berada di rumah itu.
Bapak nggak mungkin mengatakan sama kamu kalau Bapak sudah menukar anak Prabu Wijaya.
Tapi Bapak juga nggak mungkin bilang begitu.
Karena bisa-bisa kamu nanti malah keluar dari rumah Prabu Wijaya.
Dan kalau kamu keluar, siapa yang akan menjaga Zahira di sana?
Kamu harus tetap menjaga Zahira, Arman.
Memastikan dia baik-baik saja.
Supaya rasa bersalah Bapak yang sudah menukar Zahira sedikit berkurang.
Dan Papa rela.
Gak pernah mendengar kamu memanggil bapak.
Dengan kata ayah.
Mengakui Bapak sebagai ayah.
Karena mungkin semua itu adalah hukuman buat Papa.
Untuk perbuatan Bapak yang telah memisahkan Ihsan dan Utari dari putri mereka.
Ada roti, ada buah.
Amira itu selalu kerja kelewat keras.
Kira-kira dia sudah makan belum ya?
Jangan-jangan dia nekat kerja keras biarpun kurang makanan.
Surti, tolong nanti kamu bungkuskan saya beberapa roti dan buah ya.
Untuk saya bangun.
Pa, kok Papa tumben banget sih?
Pengen bawa roti sama buah.
Emangnya untuk siapa?
Kalau Papa mau bawa makanan itu harus laporan sama kamu.
Ya, untuk Papa.
Zaira ikut ya sama Papa.
Ya ke kampus lah, Pa.
Papa bisa kan lewat situ?
Kalau lewat kampus bisa-bisa saya terlambat ke tempat Amira kemarin.
Memangnya mobil kamu ke mana?
Ada sih, Pa, tapi Zahira lagi pengen sama Papa.
Zaira kangen sama papa.
Karena Zahira mau terus bersama Papa.
Dan Zahira akan terus meyakinkan diri Zahira.
Kalau Zahira ini anaknya papa dan bukan anak yang lain.
Hari ini tuh ada meeting.
Penting yang nggak bisa.
Jadi kalau